Ya, bagi Anda warga yang khususnya tinggal di ibu kota ya,
Seharian ini suasananya adem-adem mendung gitu kan.
Imbas diguyur hujan deras.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG memprediksi
Masih ada potensi hujan deras di wilayah Jabodetabek hingga 3 hari ke depan.
Subkoordinator Bidang Prediksi Cuaca BMKG Ida Pramuwardani
Memprediksi hujan yang turun selama 3 hari ke depan.
Terutama terjadi di wilayah Jabodetabek bagian selatan, barat, dan timur.
Bahkan pada hari ini hujan dengan intensitas sedang disertai kilat.
Petir, dan angin kencang berdurasi singkat diprediksi akan terjadi pada sore.
Hingga menjelang malam hari.
Untuk Selasa besok, hujan dengan intensitas sedang diprediksi akan terjadi.
Terutama di wilayah Jakarta Selatan serta Jakarta Barat.
subkoordinator bidang prediksi cuaca bmkg ida pramuwardani
Hingga 3 hari ke depan.
Potensi hujan masih akan terjadi di wilayah Jabodetabek.
Terutama bagian selatan, bagian barat, dan bagian timur.
Untuk hari ini, potensi hujan dengan intensitas sedang yang disertai
Dengan kilat petir dan angin kencang berdurasi singkat.
Akan terjadi hingga sore menjelang malam hari.
Sementara untuk esok hari, hujan dengan intensitas sedang akan terjadi.
terutama di wilayah Jakarta Selatan dan juga Jakarta Barat.
pada siang dan sore hari.